Kita beralih ke informasi lain, 16 orang tewas dan sedikitnya 19 orang lainnya terluka.
Akibat ledakan di sebuah sumur minyak di Desa Pasir Putih, Kecamatan Rantau Peureulak, Aceh Timur.
Ledakan pada Selasa dini hari itu juga membuat 5 rumah hangus terbakar.
Ledakan terjadi di dapur pengeboran minyak mentah di Dusun Kamar Dingin, Desa Pasir Putih, Kabupaten Aceh Timur.
Berdasarkan informasi yang dihimpun Pusdal Ops BPBA Provinsi Aceh,
Ledakan terjadi setelah adanya pengeboran minyak secara tradisional yang dilakukan warga.
Saat ledakan terjadi, sejumlah warga tengah mengambil tumpahan minyak mentah yang meluber dari sumur itu.
Korban yang mengalami luka bakar dirujuk ke Rumah Sakit Umum Zubir Mahmud.
Rumah Sakit Graha Bunda, dan Rumah Sakit Umum Sultan Abdul Aziz Shah.
Sudah tersambung melalui jaringan telepon dengan Bupati Aceh Timur, Haji Hasbalah. Selamat sore,
Kami konfirmasi dulu Pak soal jumlah korban, 16 tewas dan 19 orang luka-luka.
Betul begitu ya, Pak?
Untuk yang informasi saya terima, 15 meninggal, 35 luka berat dan ringan.
Baik, 15 orang ya Pak yang meninggal dunia dan 35 orang yang saat ini luka-luka.
Dan masih dirawat di beberapa rumah sakit begitu, Pak Hasbalah?
Untuk sementara tadi dirujuk ke rumah sakit Medan, sampai ke Medan ada yang meninggal lagi.
Dan ada lagi karena rusak mata lebih parah kita rujuk ke Banda Aceh.
Sementara yang lainnya masih di Rumah Sakit Zubir Mahmud sama Rumah Sakit Sultan Abdul Aziz Sabu.
Baik, penanganan para korban luka ini akan seperti apa? Apakah semuanya akan ditangani oleh pihak pemerintah?
Siap. Untuk sementara kami tangani sepenuhnya. Tadi juga semua sudah selesai operasi, Bu.
Nah, selesai operasi saya juga mengunjungi langsung.
Dari tadi pagi hingga tadi siang lokasi, baik di Rumah Sakit Zainal Abidin, termasuk di Rumah Sakit Sultan Abdul Aziz Sabu.
Baik, artinya pemerintah kabupaten akan menanggung seluruh biaya dari perawatan dari para korban ini ya Pak ya?
Siap, untuk sementara walau mereka tidak ada BPJS, kami pihak pemerintah daerah siap menangani semaksimal mungkin, Bu.
Bagaimana dengan korban tewas, Pak Hasbalah?
Ya.
Bagaimana dengan korban tewas?
Apakah ada
Korban tewas untuk sementara kami ada biaya cuma-cuma kurang lebih 5 juta rupiah.
Pihak juga yang tidak meninggal, artinya yang luka bakar juga kami serahkan juga.
Pihak keluarga 5 juta juga.
Dan juga selain ada bantuan untuk jaduk mulai dari hari ini sampai hari esok dan seterusnya, Bu.
Dan seterusnya itu sampai kapan lebih tepatnya, Pak?
Ya, sampai keluarga ini bisa pulih kembali, Bu.
Baik, sekarang kita bicara lokasi, Pak. Bagaimana kondisi di lokasi saat ini?
Pak Bupati sudah sempat datang ke lokasi?
Saya mulai dari tadi jam 10 saya di lokasi, sampai sekarang masih kembali lagi ke lokasi.
Soalnya sebentar lagi kurang lebih setengah jam Kapolda Aceh menuju ke lokasi, Bu.
Baik, kondisinya seperti apa, Pak?
Sekarang kondisinya sudah agak kondusif.
Cuman di sumurnya kami belum bisa untuk melakukan pemadaman.
Justru kami serahkan semua ini kepada pihak Pertamina dan pihak Medco.
Selaku mereka yang teknik di bagian pengoboran, di perminyakan dan di migasnya, Bu.
Kami hanya tangani masalah untuk menjaga warga sekitar.
Jadi kami arahkan semua mobil pemadam kebakaran kurang lebih 8 unit.
Untuk menjaga-jaga siapa tahu ada merembes ke pihak warga terdekat.
Baik, sebetulnya siapa yang harusnya menangani, Pak?
Apakah memang Kementerian SDM ataukah pemerintah kabupaten untuk pengoperasian sumur seperti ini?
Siap. Sementara yang berwenang, Bu, ya ini kan Pertamina di bawah SDM, Bu.
Kami karena ada kecelakaan warga, kami pihak pemerintah daerah, kami tetap menangani persoalan bencana, Bu.
Tentang perminyakan ini kami serahkan kepada pihak yang berwenang, Bu.
Misalnya Menteri SDM atau pemerintah atau Pertamina IP, Pak.
Baik, untuk investigasi Pak Bupati, apakah sudah dilakukan?
Apakah Pak Bupati mendapatkan laporan terkait investigasi penyebab terjadinya ledakan di sumur ini, Pak?
Untuk sementara yang kami terima dari pihak kepolisian, ini kan ledakannya dari jam 2 malam.
Pada pihak penambang ini tiba-tiba ada ledakan, artinya ikannya keluar.
Dari minyaknya keluar, hamburan minyak keluar, jadi masyarakat juga datang untuk melihat lokasinya yang.
Hamburan minyak ini. Jadi kesemuanya masyarakat yang kecelakaan ini dia mengambil.
Artinya mengambil lelesan lah, ya, supaya dia dapat omset juga.
Tiba-tiba tidak lama, hanya 30 menit.
Lebih, akhirnya datang api yang sangat cepat langsung mengalami kecelakaan bagi mereka, Bu.
Sumber apinya, Pak, apakah sudah diketahui?
Yang menyebabkan akhirnya timbul ledakan?
Api untuk sementara kami tidak tahu penyebab dari mana, apakah dari kandang ternak warga terdekat.
Atau memang ada pihak warga yang datang karena tidak tahu hamburan minyak dan gas.
Mungkin dia ada merokok, kita juga tidak paham.
Karena masyarakat yang kunjung agak lumayan banyak, yang kecelakaan 50.
Yang di luar kecelakaan mungkin lebih banyak, Bu.
Saat itu warga sedang aktivitas apa, Pak? Ada di mana semua warga ini?
Memang aktivitas tempat kejadian ini memang aktivitas masyarakat hari-hari memang pengoboran, Bu.
Jadi bukan hanya satu sumur, tapi puluhan sumur ada sekeliling kejadian tersebut.
Baik, kita harus klarifikasi dulu Pak. Ini pengeborannya ini disebutkan apakah ini legal atau ilegal?
Siap, Bu. Ini ilegal, Bu. Ilegal.
Oke, ilegal itu mungkin bisa diperjelas lebih lanjut lagi, Pak.
Artinya tidak ada izin dan memang mereka melakukan pengeboran ini.
Kalau tadi katakan ada Pertamina, ada Medco.
Karena masyarakat di sini penambang minyak seperti penambang air, Bu.
Hanya pengeboran 50 meter sampai 100 meter dia langsung keluar.
pengeboran minyak bu
Jadi sementara kita pernah juga dulu meminta Pertamina untuk mendata atau bagaimana tentang pengeboran liar ini.
Supaya mereka juga bisa keamanan lebih terjamin.
Untuk sementara pihak Pertamina belum ada reaksi sampai hari ini, Bu.
Baik, laporannya sudah dilakukan sejak kapan, Pak Bupati?
tahun dua ribu empat belas bu
Artinya sudah hampir 4 tahun, sudah 4 tahun, tapi belum ada tindak lanjut.
Periode pertama sudah menyurati Pertamina untuk supaya keamanan masyarakat lebih terjamin.
Supaya minyak yang dikelola oleh masyarakat apakah di bawah koperasi atau di bawah BUMD atau di bawah Pertamina sendiri.
Karena ini menyangkut dengan ekonomi masyarakat.
Artinya banyak ya Pak ya?
Masyarakat yang melakukan aktivitas penambangan sumur secara ilegal.
Ada berapa banyak lokasi kalau di kabupaten Bapak?
Ini hampir seluruh di Kecamatan Rantau Perlak ini hampir di seluruh.
Sampai Citururu mereka penambang, Bu.
Kejadian bukan hanya hari ini, tapi sudah banyak kejadian juga.
Tapi ya saya selaku kepala daerah juga artinya ikut prihatin.
Yang pertama kita prihatin masyarakat ekonomi lemah.
Yang kedua yang sangat prihatin.
Hari ini kecelakaan besar.
Sementara ini antara pemerintah dengan perusahaan ya.
Untuk sementara masih bisa kita kerjasama untuk melakukan hal untuk masyarakat ini lebih maksimal dalam bangkit ekonominya, Bu.
Artinya pemerintah kabupaten ini tidak bisa menindak masyarakat yang melakukan aktivitas penambangan.
Ibu. Iya.
Untuk menindak.
Tetapi hanya kita lakukan hanya pencegahan.
Pencegahan artinya hanya bisa koordinasi untuk dengan masyarakat setempat lewat kepala desa atau lewat imam kampung atau dengan kepala adat.
Untuk menindaklanjuti atau mencegah itu pihak yang berwenang, Bu.
Hanya bisa berkoordinasi untuk mencegah supaya masyarakat berhati-hati.
Dan kalau bisa jangan lakukan hal yang tidak diinginkan. Artinya yang ilegal ini tidak boleh dilakukan.
Tapi hal tersebut untuk pemerintah daerah tidak bisa melakukan karena menyangkut dengan masyarakat.
Artinya sosialisasinya begitu ya Pak yang masih. Ya.
Kita tetap sosialisasi dengan pertambangan.
Dan pertambangan sekarang tidak di bawah kabupaten, Bu.
Pertambangan di bawah provinsi, Bu.
Artinya yang bisa menindak ini adalah provinsi atau pemerintah pusat, Kementerian SDM dalam hal ini?
Provinsi, pemerintah pusat, dan pihak hukum, Bu.
Kalau dari kabupaten sendiri Pak, apa yang kemudian bisa dilakukan?
Ini insiden pertama yang besar begitu ya, Pak Bupati?
Selama Bapak menjabat.
Apa yang kemudian bisa dilakukan agar hal seperti ini tidak terjadi lagi begitu ya Pak?
Dan aktivitas. Ya, makanya hari ini kami.
Tradisional ini bisa berkoordinasi dengan Pertamina.
Ini mungkin ada banyak orang Pertamina di lapangan.
Kami lagi untuk melakukan pencegahan.
Tidak merembet ke warga sekitar.
Mungkin nanti dengan koordinasi antara pemerintah daerah dengan perusahaan.
Mungkin ada ke depan.
Supaya masyarakat juga lebih nyaman, lebih aman, lebih sukses.
Mungkin ada indikasi-indikasi yang lebih bagus.
Dan Aceh Timur juga lebih maju, Bu.
Sehingga aktivitas yang selama ini ilegal begitu ya, tanda kutip, bisa dilegalkan begitu ya, Pak Bupati?
Insya Allah, Bu, kita usahakan, Bu.
Baik, kita doakan.
Haji Hasbalah, Bupati Aceh Timur, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih, Bu.
terima kasih bu